Cacar monyet atau monkeypox sudah mulai menyebar ke berbagai daerah termasuk Korea Selatan.
Dan yang terbaru, penyakit tersebut memasuki Singapura.
Lalu bagaimana pencegahannya dan seberapa bahaya cacar monyet terhadap manusia?
Sudah bersama kami Muhammad Syahril, juru bicara Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Selamat sore Pak Syahril.
Selamat sore, Mbak. Salam sehat semua.
Pak Syahril, sejauh apa Kementerian Kesehatan memantau persebaran penyakit cacar monyet ini?
Karena faktanya sudah sampai ke Singapura.
Sampai hari ini kan ada 43 negara yang sudah melaporkan.
Termasuk salah satunya Singapura yang ada satu orang.
Nah, kita masih dalam tahap kesiagaan padai perkembangan di global, di tingkat-tingkat dunia.
Dan tentu saja.
Lakukan kewaspadaan.
Kewaspadaan terutama di pintu masuk ya negara kita.
Baik udara, laut, maupun di darat ya.
Kemudian kita sudah menyiapkan kesiagaan.
Termasuk memberikan pedoman.
Penanganan kasus cacar monyet ini.
Di tingkat-tingkat rumah sakit.
Dan juga laboratorium yang menjadi rujukan untuk deteksi.
Oke, Pak Syahril, seberapa berbahaya sebetulnya
Penyakit monkeypox ini.
Seberapa mudah penularannya?
Sebetulnya penyakit ini sudah lama, Pak ya.
Tahun 1958 itu dari zoonosis, itu hewan ke hewan.
Kemudian tahun 70 baru ke manusia.
Dan ini hanya menjadi endemis di Afrika Tengah.
Ya, itu daerah Afrika Tengah, itu endemis di sana.
Nah, baru tahun ini itu menjadi menular, menyebar ke negara.
Negara Eropa, Amerika, juga termasuk di Asia yang lain.
Ini yang menjadi ramai.
Nah, menurut laporan sejarah yang ada,
Cacar monyet ini disebabkan oleh virus cacar monyet.
Yang bisa sembuh sendiri. Ya.
Tidak terlalu berat.
Kemudian dari kasus yang dilaporkan
Negara tadi belum ada kematian yang dilaporkan.
Jadi tingkat penyebarannya tidak terlalu cepat.
Karena lambat sekali ya, sudah hampir satu bulan lebih ini.
Tetapi juga angka kesakitannya tidak terlalu berat.
Karena mereka yang terserang cacar monyet ini.
Sekitar 21 sampai 27 hari setelah inkubasinya itu.
Dia akan sembuh sendiri gitu loh, Mbak.
Kabarnya tidak ada obatnya ya Pak Syahril.
Tapi yang bisa dilakukan hanya pencegahan saja.
Apakah itu betul, Pak Syahril?
Jadi pencegahan adalah agar kita tidak tertular ya.
Kemudian pengobatannya yang pertama memang.
Ini adalah oleh virus.
Nah, apabila pasien ini harus dirawat, ya.
Maka pengobatan kita adalah suportif namanya ya.
Memberikan apa namanya, bagaimana support makanan.
Kemudian gejala yang ada kita berikan.
Nah, yang penting adalah kita mencegah atau mengobati.
Kalau ada infeksi yang lain, ya.
Jadi tentu saja kalau dia ada infeksi yang lain,
Maka pengobatan kita adalah dengan memberikan obat-obat anti infeksi yang lain tadi.
Oke, Pak Syahril, apakah Kementerian Kesehatan akan memberikan rekomendasi?
Pemantauan mobilitas dari Singapura untuk mencegah penyakit ini masuk ke Indonesia?
Ya, bukan hanya Singapura ya.
Tapi 43 negara tadi semua kita lakukan kewaspadaan.
Kewaspadaan itu sudah kita berikan kepada seluruh maskapai.
Udara maupun laut tadi untuk berhati hati terhadap setiap penumpang.
Yang mempunyai riwayat atau keadaan yang saat ini sedang sakit.
Terutama dari negara negara yang terpapar tadi ya.
Nah, tentu saja ini perlu kerjasama dengan seluruh maskapai.
Dan juga kantor kesehatan pelabuhan gitu, Pak.
Ya, terakhir Pak Syahril, himbauan dari Kementerian Kesehatan kepada masyarakat.
Supaya kemudian tidak panik atas penyebaran monkeypox ini di negara-negara lain?
Ya, himbauannya adalah kita di samping saat ini masih pandemi,
Juga ada saat ini penyakit-penyakit yang semuanya menular.
Termasuk monkeypox, hepatitis gitu ya.
Nah, satu upaya kita yaitu pertama adalah.
Meningkatkan perilaku.
Hidup bersih dan sehat.
Ya, saat ini itu satu.
Yang kedua, melakukan protokol kesehatan.
Agar kita tidak bisa atau kita mencegah tertularnya.
Contoh kalau monkeypox ini, itu penularannya melalui kontak langsung.
Jadi seseorang itu kontak kepada binatang, kera, tupai yang sedang sakit cacar monyet itu.
Atau orang, maka itu menjadi sumber penularan utama.
Nah, pencegahannya adalah apa?
Ya, menghindari kontak langsung kepada orang orang tersebut.
Saya kira itu, Pak.
Jadi kita tetap waspada karena penyakit ini tidak terlalu berat ya.
Jadi jangan khawatir dengan media sosial yang gambarnya mengerikan mengerikan gitu ya.
Baik, semoga masyarakat tidak panik begitu ya dan tidak khawatir.
Tadi sudah dijelaskan himbauannya begitu ya dari Kementerian Kesehatan.
Terima kasih sekali juru bicara Kemenkes Pak Syahril atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Sehat selalu, Pak Syahril.
Terima kasih, salam sehat selalu.